Survei yang dilakukan konsultan tata kota dan arsitektur dari Belanda, Arcadis, pada 2017 ini menempatkan Jakarta sebagai kota dengan indeks kenyamanan mobilitas di kelompok bawah.
Meski lebih baik daripada Hanoi, Kuala Lumpur, dan Bangkok, peringkat tersebut tetap perlu dikhawatirkan.
Sustainable Cities Mobility Index 2017 menempatkan Indonesia di urutan ke-89 dari 100 kota dengan sistem transportasi publik terbaik di dunia.
Daftar tahunan itu dirilis oleh kelompok desain rekayasa teknologi dan konsultan Arcadis.
Pengamat tata kota dan transportasi publik Yayat Supriyatna menganggap wajar apabila Jakarta menempati posisi ke-89 dari 100 kota yang nyaman untuk mobilitas warganya.
Karena kota Jakarta tumbuh tidak terencana dengan baik.
Menurut Yayat, Kota Jakarta seharusnya dibangun berdasarkan perencanaan yang kuat dan didukung oleh kebijakan dalam pertumbuhannya.
Ahli planologi ini menambahkan,
Masalah besar Jakarta adalah tekanan urbanisasi atau perpindahan penduduk dari desa ke kota.
Sebab di benak masyarakat masih tertanam pemikiran Jakarta adalah satu-satunya kota yang dianggap sebagai solusi masyarakat di daerah.
Mobilitas manusia se-Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi yang berjumlah sekitar 47,5 juta orang terpusat menuju Jakarta.
Hal itu tidak sesuai dengan daya dukung Kota Jakarta yang dirancang hanya untuk sampai 5 sampai 10 juta warga saja.
Tapi dalam praktek yang terjadi sekarang, penduduk existingnya 10 juta, mobilitas komuternya hampir 4 juta, berarti 13-14 juta.
Bayangkan kota dengan keterbatasan struktur ruangnya, struktur ruang itu artinya struktur jaringan pelayanan kotanya.
Dari transportasi, layanan kualitas air, perumahan, permukiman, akibatnya apa?
Kota dalam tekanan struktur namanya.
Tekanan struktur, ya jalannya nggak pernah berkembang.
Transportasinya nggak pernah bertambah.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengakui jika skema transportasi di ibu kota lebih terintegrasi, tidak tertutup kemungkinan Jakarta akan naik peringkatnya.
Sandi menyatakan dalam 5 tahun mendatang, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan dirinya akan melibatkan dunia usaha.
Demi memperbaiki sistem transportasi di ibu kota yang karut-marut.
Kita ingin kembangkan investasi yang sangat-sangat masif di bidang infrastruktur.
Ke depan 5 tahun kita ingin juga nanti melibatkan partisipasi masyarakat dan dunia usaha dalam bentuk public-private partnership.
Kita ingin juga pola transportasi yang terintegrasi yang lebih baik ke depannya.
Saat ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang menggenjot perbaikan infrastruktur jalan.
Proyek ini diharapkan dapat menaikkan kualitas transportasi publik ibu kota.